Ada masalah apa?
Tadi waktu kita nunggu Bubun.
Ada dua orang yang datang.
Mungkin itu orang suruhan abang.
Terus mereka ikut nunggu Bubun.
Bawa teman tiga orang.
Jadi kalian nggak tahu endingnya seperti apa?
Lanjutkan pekerjaan kalian.
Ngurus pedagang kaki lima.

an fem kuat
teman kuat dan oppression
yang sama banyak menemukan
Kita bubar dulu aja. Siap. Oke.
Halo. Apa kabar? Baik. To the point. Dulu kita pernah berkongsi, bekerja sama.
Kenapa sekarang kamu mau mengganggu bisnis saya? Soal parkir. Ya. Saya justru membela keluarga.
Saya yang sebelumnya sudah lama jadi tukang parkir di sana. Tiba-tiba dia ada yang ganggu.
Dihajar dan diancam. Siapa tiga orang yang kamu bawa? Keluarga saya juga. Ini kesalahan.
Bagaimana kalau kita perbaiki sama-sama? Supaya
Benturan lagi di masa depan. Bagaimana kalau orang yang kamu sebut sebagai keluarga
Bekerja untuk saya. Biarin aja dia seperti dulu. Mandiri, gak usah diganggu. Tawaran kamu.
Tidak menarik bagi saya. Tawaran Bang Edi juga nggak menarik buat saya. Oke.
Saya ingat salah seorang yang datang sama Bos Bubun.
Kulek, tapi warnanya nggak hijau.
Gang, di depan saya belok.
Dulu dia ngebela orang-orang pasar.
Ulek emang kerjaannya gitu.
Ngebela orang-orang yang lemah.
Seperti orang-orang pasar itu.
Gak pernah berpihak ke orang-orang yang kuat seperti kita.
Coba telepon Kang Cecep.
Tanyain gimana soal parkiran.
Kita nunggu telepon dari Kang Cecep aja.
Nunggu petunjuk dari Kang Cecep.
Kalau nanti petunjuknya kita masih harus nunggu.
Kita nunggu lagi.
Udah ada orderan, tapi belum rame.
Airnya masak dulu biar mantep.
Ini saya lagi sama teman-teman.
Mau tahu soal parkiran, mohon petunjuk.
Orang-orang yang berusaha.
Menggeser Aos, Otang, sama Jack.
Itu orang-orangnya Bang Edi.
Orang yang dulu pernah berusaha ngambil kekuasaan di jalan.
Di pasar, sama di terminal.
Kalau mereka berhasil di jalan,
Berarti bisa ngerembet ke pasar sama terminal juga?
Tiarap dulu aja.
Kamu sama teman-teman di terminal.
Ada info penting dari Kang Cecep.
Ternyata orang yang ganggu kalian itu anak buah Bang Edi.
Bang Edi itu orang yang dulu berusaha menguasai bisnis pasar.
Sudah ada laporan dari lapangan?
Bisnis saya di jalan belum sesuai dengan yang saya harapkan.
Dan uang yang saya keluarkan seperti tidak ada artinya.
Halo?
Kamu udah makan belum?
Pertanyaannya, kamu udah makan belum?